Polrestabes Surabaya Selasa siang menggelar rekonstruksi kasus penganiayaan wanita hingga tewas yang dilakukan oleh Gregorius Ronald Tannur, anak anggota DPR RI.
Rekonstruksi dilakukan di beberapa lokasi, di antaranya di tempat karaoke serta basement mall.
Proses rekonstruksi digelar di dua lokasi, yakni di tempat karaoke Black Hole KTV yang berada di dalam Mall Landmark Surabaya.
Serta di area parkir basement Mall Landmark.
Tersangka Gregorius Ronald Tannur dihadirkan langsung dalam rekonstruksi ini untuk memeragakan seluruh adegan kronologis kejadian penganiayaan.
Yang dilakukan terhadap korban yang merupakan kekasihnya, Dini Sera Afrianti.
Setelah dilakukan proses rekonstruksi, selanjutnya akan dilanjutkan ke proses gelar perkara.
Tersangka Gregorius Ronald Tannur dikenakan pasal 351 dan 359 KUHP tentang penganiayaan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Kami di sini bekerja tanpa intervensi dari pihak mana pun dan kami bekerja secara prosedural dan profesional.
Guna betul-betul untuk mencari fakta yang sebenarnya dari perkara hilangnya nyawa.
Dari korban ini. Ada banyak adegan nanti, makanya nanti setelah proses rekonstruksi.
Kemudian kita akan melakukan gelar perkara.